Afif itu merasa bersalah sama kamu, Bella.
Dia ngapain ada di sini?
Tiara juga ngapain ya dia bawa-bawa koper?
Kamu mengambil keputusan yang sangat tepat.
Yang sabar ya, ini ujian buat kamu, Afif.
Siva mau ke mama.
Nenek anter ya.
Iya, bener kok. Seneng ya?
Syifa nggak boleh bandel ya.
Gak boleh nyusahin orang lain.
Jadi anak yang penurut ya.
Ya, nak ya.
Afif.
Bener gak apa-apa.
Iya, Ma.
Ada apa lagi?
Bisa kan kita ketemu untuk yang terakhir kalinya?
Reno, Mama datang ke sini mau mengantarkan Siva.
Reno, ternyata sekarang ini kamu justru mempersulit Afif.
Aku sama sekali gak ada maksud untuk menyakiti siapa pun.
Tapi pernikahan aku dan Bella terwujud karena mama.
Secara nggak langsung, Mamalah yang membuat Afif dalam posisi sulit.
Mama yang membuang Afif dari kehidupan Bella.
Dulu, Mama pernah menganggap aku seperti anak Mama sendiri.
Aku berharap Mama masih merasa seperti itu.
Aku berharap mama gak membedakan aku dengan Afif.
Aku juga sangat berharap Mama mengerti kehidupan keluargaku sekarang.
Mama masih sama seperti mama yang dulu.
Mama tidak akan membedakan kamu dengan Afif.
Semuanya jadi sulit.
Mama ketemu sama Bella.
Bella sudah tidur.
Saya nggak berani untuk membangunkannya.
Kalau begitu, saya pulang ya, Saira.
Reno, mau pulang ya?
Syifa, nenek pulang ya.
Maafkan aku, Sylvia.
Aku hanya gak mau kamu bicara soal Afif ke Bella.
Mama kangen banget sama Syifa.
Syifa kangen Mama.
Tadi di sini sama siapa?
Tapi sama neneknya.
Afif yang nyuruh dia datang ke sini.
Afif itu merasa bersalah sama
Dia ngapain ada di sini?
Tiara juga ngapain ya dia bawa-bawa koper?
Untung aku ke sini.
Jadi aku bisa bikin rencana baru.
Kamu udah kembali sama Bella?
Dia memutuskan tinggal bersama dengan Reno.
Kembalilah sama Bella.
Kamu jangan mengulangi kesalahan yang sama.
Ya mungkin sekarang Bella lagi bingung.
Memikirkan antara kewajibannya ke Reno dan cintanya ke kamu.
Kalau kamu cinta, ayo perjuangkan.
Karena kamu dan Bella itu saling memiliki, Viv.
Sekarang anak-anak aku udah berkumpul lagi bersama aku.
Ini yang aku inginkan.
Ini kebahagiaan aku seutuhnya.
WA dari Cynthia.
Seseorang lagi mau pergi bulan madu.
Afif mau bulan madu sama Tiara.
Dia sudah benar-benar lupa sama aku.
Setelah dia datang ke rumah sakit.
Secepat itukah dia berubah?
aku mau tidur
Gak mungkin Bella menangis tanpa sebab.
Pasti ada sesuatu yang disembunyiin.
Makasih, Ma. Ya, sama-sama. Ayo dimakan. Makan yang banyak.